Rencana tes kejiwaan bagi tersangka pelaku mutilasi di Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten Rabu siang kembali batal.
Kusmayadi alias Agus, tersangka pelaku mutilasi terhadap Nur Atika, Rabu siang dijadwalkan akan menjalani serangkaian tes kejiwaan di Mapolresta Tangerang.
Tes kejiwaan yang melibatkan tim psikologi dari Polda Metro Jaya ini dilakukan untuk mengecek kejiwaan tersangka apakah dalam kondisi sehat atau mengidap gangguan jiwa.
Namun rencana pemeriksaan tersebut kembali tertunda lantaran sebagian besar petugas kepolisian Resor Kota Tangerang dialihkan untuk mengamankan kegiatan Presiden Jokowi di venue Ice Bumi Serpong Damai BSD, Kabupaten Tangerang.
Kita koordinasi dengan tim psikologinya. Kalau kapan tim psikologinya bisa, ada waktu, baru kita akan periksa.
Kita rencananya tadi hari ini, tetapi rupanya tim psikologi juga ada kegiatan.
Terkait penerimaan siswa ya, Bintara dan Polri, Akpol.
Sehingga kita jadwalkan mudah-mudahan secepatnya.